Indonesia menjadi tuan rumah perhelatan seri keempat turnamen tertinggi di ekosistem.
Berkumpul di Jakarta untuk memperebutkan piala bergengsi di dunia e-sport ini. Dari 16 tim.
Dua di antaranya adalah perwakilan Indonesia, yaitu Onic Esports dan RRQ Hoshi. Mewakili Indonesia di
Turnamen tingkat dunia bukan hal baru bagi RRQ Hoshi. Tahun ini merupakan keempat kalinya RRQ.
Mewakili Indonesia. Walaupun langkah dua tim Indonesia harus terhenti di tiga dan empat besar.
Namun tim RRQ berharap bisa menjadi contoh baik untuk menunjang industri e-sports tanah air. E-sport.
Di Indonesia saat ini ya itu sangat berkembang banget dari semua game ya, nggak cuma Mobile.
Legend aja, game-game lain pun udah mulai berkembang dan.
Komunitasnya udah makin besar, cuma kalau dari aku pribadi harapannya semoga komunitasnya makin
Sehat aja lah, SARA dan lain-lain tetap bawa gini loh, bawa citra gamers itu tuh positif gitu loh.
Supaya ya kita kan nggak bisa dipungkiri orang tua pasti ada yang gimana-gimana. Kita bikin citranya yang
Positif sama orang tua juga support dan banyaklah yang support di game. Setelah melewati sejumlah babak.
Pertandingan dari Sabtu hingga 15 Januari 2023 dan berhasil menumbangkan lawannya, yaitu juara bertahan.
Blacklist International dari Filipina di babak grand final, akhirnya tim Echo dari Filipina berhak.
Membawa pulang piala sebagai juara M4. Tak tanggung-tanggung, Echo menang telak atas Blacklist.
Internasional tanpa memberikan kesempatan tim lawan untuk meraih poin, yaitu dengan kemenangan.
4 game berturut-turut. Echo memenangkan pertandingan dengan strategi dan kerjasama antar.
Tim yang baik.
Indonesia sebagai tuan rumah kejuaraan dunia M4 membuka peluang bagi pengembangan industri e-sport.
Mempromosikan pariwisata Indonesia ke dunia dan menunjang ekonomi kreatif.
Kami akan terus berkomitmen untuk melakukan hal-hal yang positif dan berkontribusi terus untuk perkembangan e-sports di Indonesia. Bagaimana supaya e-sports ini nggak cuman e-sports itu cuman main game doang loh, enggak. Tapi e-sports itu bisa mencakup seluruh hal, bisa membawa dampak positif bagi masyarakat dan bagi industri-industri yang lainnya. Pemenang empat besar M4 World Championship mendapatkan total hadiah mencapai 800 ribu dolar Amerika Serikat atau setara lebih dari